Menurut saya sih memang betul begitu. Eh, you, ayah.
Cahaya ya. You do not follow mix ya. Jangan ikut.
Campur you. Enggak, saya enggak bermaksud ikut campur loh, Nyonya.
Tapi saya itu ikut sedih. Tadi saya coba untuk
Takut kalau Mas Erwin.
You sakit. Ayo pulang yuk. Ma, udahlah, Ma.
Erwin kan mau nungguin pacarnya. Ya nggak apa-apa lah.
Mau marahin dia? Mau jelek-jelekin dia lagi, Ma? Mau usir dia? Itu mau Mama, iya. Udah, sabar ya, sabar.
Ikhlaskan dia, relakan.
Anggrek sudah nggak ada, udah meninggal.
Kenyataannya Mas Mbak Anggrek memang sudah nggak ada. Mama minta maaf, Erwin.
Mama selama ini terlalu keras dan terlalu kasar.
Mama minta.
Maaf sama kamu. Win, maafkan Mama ya, Win.
Ngomong apa? Nggak pernah loh, Win, Mama ngomong seperti itu.
Pemakamannya. Ya, sekarang kita pulang dulu ya. Kita pulang ya, Win. Erwin.
Kita pulang yuk. Jangan pegang-pegang. Kalian pulang-pulang aja. Mama.
Mau lihat anak.
Ini minum apa? Ah, terserah. Papa pulang.
Kak Erwin kenapa sih?
Ini Mbak Anggrek itu.
Bang Greg kenapa?
Mbah Anggrek itu meninggal, Non.
Eh, Anggrek siapa?
Cara Kak Erwin meninggal.
Cari yang mana?
Ya ampun, kenapa, kenapa? Gara-gara apa?
Gak.
You jangan banyak tanya.
Kejadiannya begitu ya udah.
Dia udah nggak ada sekarang.
Terus Kak Erwin kenapa bisa sampai kayak gitu?
Dia lagi stres berat.
Kita harus hibur dia.

Aku
Tahu I semuanya harus bersih.
Mama lihat Kak Erwin nggak? Ayo mana tahu. Saya cuci dulu, Nyonya.
Ma, pesta pertunangannya kita tunda aja dulu ya. Eh, you ini ngomong apa yang enggak? No, no, no. Ma.
Erwin tuh lagi stres berat loh, Ma. Keadaannya tuh lagi berkabung kayak gini loh, Ma. Nggak lucu.
Kalau kita senang-senang. Mama mau dia gila gara-gara bukannya kita merangkul dia nih.
Malah kita nyuekin dia. Eh, siapa yang cuekin? Nggak ada yang cuekin dia. Dianya.
Yang nggak mau diusik, nggak mau disayang, nggak mau disentuh. Ya wajar dong, Ma, kalau Kak Erwin sekarang ini.
Lagi nggak bisa diusik dulu. Mama kayak nggak tahu aja, dia tuh lagi sedih banget. Makanya kalau bukan
Kita yang hibur dia tuh siapa lagi dong? Ya udahlah, Mama nggak usah ngarepin dia mau.
Sama kita, kita aja dulu yang coba ngomong sama dia.
Kita kan ngerti hati dia tuh lagi terluka. Kalau bukan kita yang menghibur, siapa lagi?
Ya udah, Mama boleh pikir-pikir dulu, Mama pertimbangin. Tapi tolong ya, Ma.
I udah usaha kok hibur dia.
Papa. Gimana, Ma, kabar Erwin siang ini? Itu dia, I mau ngomong. Tadi Talita bilang kalau dia
Menyarankan pertunangan dia sama Raka ditunda saja dulu. Menurut you gimana? How?
Itu pasti karena Erwin.

You nyumpahin anak I crazy and gila, eh, lele lele gitu ya, you?
Tapi saya khawatir, benar Nyonya, saya khawatir sekali.
I tanya sama dia, apa dia benar maunya begitu.
Saya permisi, Nyonya.
Erwin, Mama bawa.
Es kopyor buat kamu.
Mama taruh di meja ya.
hai hmm kalau apa apa hai selama sama ya jadi bilang terserah karena semua ini
Sama Raka itu ditunda aja. Kalau menurut you gimana? Hmm? Kalau, hah?
I udah ngomong sama Erwin dan dia menjawab terserah. So, pesta.
Tetap berjalan. Mama ini gimana sih? Erwin itu bilang terserah karena dia lagi
Nggak peduli apa-apa. Bukan terserah beneran. Mama jangan berpikiran pendek.
Pakai perasaan sedikit. Erwin itu lagi stres berat, Ma. Stres berat. Dan kita sebagai
Orang tua ini harus memperhatikan dia lebih ekstra. Jadi Papa rasa untuk urusan-urusan yang
gak peduli hai pokoknya setuju atau tidak malam minggu tetap ada pesta pertunangan
Pokoknya setuju.
Atau tidak, malam Minggu tetap ada pesta pertunangan.
Ada pesta kan ada kesibukan buat Erwin.
Siapa tahu kalau ada kesibukan, dia bisa jadi lebih gampang ngelupain Anggrek gitu loh.
Ngertiin I dikit kenapa?